Sosok Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono memang kerap melontarkan kritik yang tajam kepada suksesornya.
Yaitu Presiden Jokowi.
Kritik tentang kebijakan sampai keluh kesah yang hampir mirip ini.
Seperti curhat mewarnai dinamika politik tanah air 2 tahun belakangan.
Kritik yang membangun memang dibutuhkan oleh bangsa ini untuk membuat kita semakin terus maju.
Tapi apakah dengan selalu menggelorakan romantisme masa lalu dan menarik garis pemisah?
Antara yang baru dan yang lama juga menjadi komunikasi yang baik untuk membangun bangsa.
Ini ada sebuah quotation menarik.
Mantan Presiden Amerika Serikat George Walker Bush pernah berkata,
Menjadi presiden adalah tugas yang berat, sehingga seorang mantan presiden tak perlu membuatnya jadi lebih berat lagi.
Seberapa penting situasi harmoni antara pemimpin yang seharusnya bisa kita panggil seorang negarawan ini terjadi?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan narasumber yang telah hadir di studio.
Yang pertama.
Bang Philips J. Vermonte, Direktur Eksekutif CSIS.
Kemudian meskipun bulan suci Ramadan sudah lewat, tapi kita kembali hadirkan Ramadan di sini.
Ada Bang Ramadhan Pohan, Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan tadi sudah memberikan monolognya.
Saya akan selamat datang bapak-bapak di CNN Indonesia.
Saya mau ke Mas Ars dulu tadi.
Monolognya, iya kayaknya monolognya.
Ini ada Bung Philip segala macam.
Anda kan sesuai dengan urutan pangkat nih.
Kalau kita melihat tadi monolog Anda, apa pesannya sebenarnya Mas Ars?
Kalau kita melihat konteks Presiden SBY, kemudian beberapa hari menjelang Lebaran kami mencoba.
Beliau ini hebat lah.
Latar belakang keluarganya atau apa bahkan yang sudah dilakukan.
Nah, kenapa dia memilih sekarang ini jadi pengomentar-pengomentar yang nggak jelas?
Karena gini, Bud.
Tapi sebelum itu saya mau bilang baju kamu bagus.
Ini kan kita cara kita memberi saran, tapi ini benar. Nah.
Tapi kalau saya bilang, ah baju kamu ini sponsornya siapa ini?
Kok saya nggak dikasih?
Ini ya sama.
Nah, inilah bahasa bahasa yang ketika tingkat kita sama penting.
Nah, komunikasi itu hanya ketika kita sejajar dan sama.
Seperti saya selalu bilang, seorang pencopet yang ketangkap.
Atau pemerkosa supaya dramatis, yang ketangkep basah.
Ketika dialog dengan polisi yang mereka beda.
Satu menekan yang lain.
Ini merasa menganggap sama, dalam hal ini Pak SBY merasa.
Saya presiden ke-6 dan kamu ke-7 nanti ngomong sama saya dulu ya.
Nah, ini tiba-tiba menjadi berubah.
Yang dilupakan oleh Pak SBY ini atau teman temannya ini.
Termasuk Bung Ramadan ini, media sosial itu ada.
Pada zaman beliau mungkin belum seramai ini.
Sekarang apa sih yang nggak dikomentarin? Soal baju, soal apa, dikomentari.
Sehingga terasa sesuatu ini.
Menurut saya pilihannya beliau tinggal yang mana.
Yang merugikan dia seperti tadi saya bilang.
Ya.
Tapi 2 tahun terakhir ini sejak lengser.
Jadi presiden, menurut Anda pola komunikasinya sama stabil terus seperti itu polanya?
Atau memang ada dinamika dinamika tertentu yang mungkin mengejutkan kita?
Atau Mas Ars sudah prediksi oh Pak SBY.
Kecuali dia memang beliau mau sesuatu kayak kemarin.
Ibu Ani mau dimunculkan itu bagus.
Tapi kalau enggak dia terang.
Terus dan itu sebabnya orang menganggapnya kok nyinyir amat sih ini, ngapain dia gitu.
Kalau nggak usah perlu, nggak usah gitu, beliau udah hebat kok gitu kira-kira.
Itu dari segi gestur seni budaya Mas Ars sudah mengulasnya.
Tadi ada hubungannya juga Mas tadi sama monolog ya.
Ada nggak tuh?
Bang Philips, kalau kita dari segi politik sebelum saya akan konfirmasi ke Bang Rampo ini.
Apa sih kemudian yang disasar Presiden SBY kalau kita melihat?
2 tahun terakhir tidak hanya CNN kemarin.
Wawancara khusus, kemudian isinya banyak sekali kritikan-kritikan terhadap Presiden Jokowi.
2 tahun terakhir kan Presiden SBY juga terus melakukan hal hal seperti itu.
Polanya sama, di media sosial juga seperti itu.
Kemudian di wawancara wawancara khusus, bahkan di line pribadinya dia juga seperti itu.
Apa kemudian yang disasar?
Apakah tadi hanya ingin memang betul-betul memberikan saran kepada Presiden Jokowi?
Untuk bisa memerintah negara dengan baik.
Atau hanya ingin menunjukkan bahwa kita masih punya rivalitas politik?
Kalau saya sih setuju dengan Mas Wendo ya.
Jangan setuju dulu dong. Kita harus.
Bahwa sebetulnya nggak elok mantan presiden dua periode.
Tahun loh berkuasa.
Itu kemudian mengomentari pemerintah yang menggantikan Pak SBY gitu.
Karena 10 tahun itu waktu yang panjang.
Masalah masalah yang ada hari ini.
Belum tentu munculnya hari ini.
Dia kemungkinan besar dan banyak sekali adalah sisa persoalan yang nggak bisa diselesaikan.
yang dipercayakan pak sby sendiri selama sepuluh tahun
Jadi itu yang pertama.
Maksudnya Presiden Jokowi cuci piring sekarang?
boleh dibilang begitu
Pesta Presiden SBY.
Prestasi Presiden SBY banyak, bagus.
Tapi persoalan persoalan yang muncul hari ini.
Boleh jadi sangat banyak.
Itu sisa persoalan yang dulu belum selesai.
Jadi makanya kurang elok kalau presiden yang sudah 10 tahun berkuasa.
Mengomentari presiden yang sekarang sedang berkuasa.
Yang kedua tadi kebetulan dikutip George W. Bush.
Dia sampai hari ini.
Masih habis-habisan dikritik karena kebijakannya di Irak.
Dia dihantam habis-habisan oleh media, oleh politisi, oleh siapa pun.
Bahkan sekarang di Inggris.
Siapa namanya, Tony Blair juga baru selesai diselidiki dan dianggap bersalah.
Presiden George W. Bush tidak pernah sekalipun mengomentari kritik terhadap keputusan yang diambil dulu itu.
Walaupun harusnya dia punya hak.
Bukan punya hak.
Dia bisa aja.
Tapi dia memilih.
Karena dia tidak mau mengganggu jalannya pemerintahan yang sedang dilakukan oleh.
Seberapapun orang Republik benci sama Presiden Obama.
Tapi Presiden Bush nggak pernah komentar sedikit pun.
Ini masalah etik atau masalah strategi politik?
Nah, nomor tiga ada satu lagi.
Menurut saya contoh presiden Indonesia yang baik itu.
Setelah selesai berkuasa.
Tetap berfungsi sebagai bapak bangsa, contohnya Habibie.
Pak Habibie itu juga habis-habisan dikritik sama segala soal yang dia lakukan atau dia tidak lakukan dulu ketika berkuasa.
Pak Habibie diam aja.
Karena dia tahu ya menjadi presiden berat.
Dan tentu saja membiarkan presiden yang sudah berkuasa untuk menjalankan visi misinya.
Yang keempat, saya kira begini.
Ini kita punya sistem presidensial.
Sekarang persoalannya adalah Pak SBY setelah selesai menjadi presiden.
Lalu lanjut menjadi ketua partai.
Itu kayak model-model di sistem pemerintahan parlementer.
Jadi boleh aja kalau misalnya setelah berkuasa.
Ketua partai mau berkuasa lagi boleh.
Tapi dalam sistem presidensial yang kita anut secara teknis dan konstitusional.
Pak SBY sudah selesai.
Jadi biarkan presiden yang sedang berkuasa menjalankan tugasnya.
Dan dari sisi ini menurut saya sebetulnya.
Arah kritiknya bukan kepada Pak SBY.
Jadi kalau menurut saya lebih pada kader-kader Partai Demokrat.
Kenapa nggak ada kaderisasi regenerasi yang baik?
Sehingga setelah 10 tahun berkuasa.
Partai yang baru dibentuk dengan baik itu.
Kemudian malah dipimpin lagi oleh Pak SBY.
Ini melanjutkan tradisi oligarki partai seperti yang dialami partai-partai yang lain. Gitu.
Jadi efeknya panjang sekali.
Kritik yang kemudian secara teknis dilontarkan oleh Presiden SBY.
Mantan Presiden Republik Indonesia, Ketua Umum Partai.
Kemudian ini menggambarkan banyak sekali spektrum yang ada di dalam Puncak gunung es aja.
Dari persoalan politik kita yang sebetulnya.
Pelembagaannya kurang baik.
Segitunya nggak sih, Bang Rampo?
Tapi jangan dijawab dulu, Bang.
Saya punya waktu setelah ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita masih membahas ada apa dibalik kritik Pak SBY kepada pemerintahan sekarang.
Yang dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Kalau tadi Bang Philip sudah kasih 5 poin itu Bang ya.
Tadi bagaimana kemudian ya sebenarnya kritik yang sangat teknis.
Kemudian kan teknis sekali.
Teks amnesti, tentang manajemen kabinet, mungkin tentang bagaimana pengelolaan ekonomi.
Itu menggambarkan spektrum yang lebih luas lagi.
Bagaimana kualitas kepemimpinan Pak SBY.
Bagaimana kaderisasi di partai.
Bagaimana kemudian orang-orang di sekitarnya dia membentuk hal itu.
Bang Rampo ini kemudian bagaimana Anda menjawab kritikan dua orang ini tadi?
Pak SB melihat permasalahan ini secara komprehensif ya.
Jadi kalau bicara tentang Pak Jokowi, Mas Wendo.
Tidak semata mata itu adalah kritikan, tetapi juga ada apresiasi.
Jadi karena kami ini partai politik dan Pak SBY adalah ketua umum kami.
Sering kami melakukan diskusi dan itu bukan pemikiran tunggal dari beliau.
Tapi melalui exercise dari kita.
Kita berpikir, kita diskusi.
Kalau intern aja mereka ngomongin terserah.
Tapi kalau udah itu kan masyarakat nganggapnya.
Seperti yang kemarin, ada 5 apresiasi yang disampaikan oleh Pak SBY kepada pemerintahan Jokowi.
Di samping itu juga disiapkan ada 7 kritikan kepada Pak Jokowi.
Semestinya pemerintahan Jokowi ini berterima kasih kepada Pak SBY.
Berterima kasih boleh, enggak juga boleh.
Gitu loh ya. Mestinya berterima kasih karena apa?
Karena ada semacam apa ya, ini kan konsultasi gratis kita.
Jadi kalau misalnya negeri kita ini sudah di tepi jurang begitu.
Dan tidak ada yang membicarakan.
Pak Wendo tahu bagaimana kondisi partai politik kita semua pada diam tidak bicara karena punya kepentingan.
Demokrat tidak punya kepentingan yang seperti itu.
Kami berlelah-lelah bukan untuk diapresiasi untuk jabatan di kabinet, tidak.
Tetapi adalah ini bahaya.
Kita kasih rambu-rambu misalnya soal tax amnesty.
Kemudian tentang isu yang sangat sensitif seperti pemerintah yang mau minta maaf kepada PKI.
Masalah ekonomi juga banyak sekali dikomentari, harga daging naik.
Ketika yang partai partai politik lain itu pada diam.
Ya, kalau misalnya Demokrat juga diam, itu jelas salah.
Dan yang ya kami harus bicara di situ.
Dan ketua umum kami menyampaikan pikiran pikiran kami di sana.
Dan selanjutnya bahwa Pak SBY ini beliau memang presiden ke-6 RI.
Tapi beliau adalah ketua umum dari Partai Demokrat.
Dan tidak ada masalah di dalam pelanggaran etika ataupun pelanggaran hukum di sini.
Dan seperti
nggak ada yang dilanggar itu bang ya
Nggak ada yang dilanggar.
Bu Mega juga pernah presiden, pernah wakil presiden.
Dan juga sekarang masih tetap sebagai ketua.

Dan kita juga pernah mendengar Bu Mega melakukan kritik.
Yang tidak oke menurut saya apabila itu disampaikan secara nyinyir.
Bahasa Pak SB tidak ada bahasa nyinyir.
Bahasanya sangat terang, bahasanya sangat intelektual.
Dan sangat terjaga struktur ramah tamah ala timurnya tetap terjaga di sana.
Jadi bukan berarti menurunkan grade-nya di situ.
Justru kalau misalnya Pak SBY diam.
Tatkala bangsa ini semuanya pada diam.
Media massa pada diam.
Ekonomi kita sudah menyungsep seperti itu.
Pengamat diam, semuanya diam.
Dan tepuk tangan kepada Pak Jokowi.
Jadi harus ada. Benar, pengamat ini jangan diem aja dong. Ya.
Sekarang begini Pak Wendo.
Tentang di zaman Pak SBY.
Tidak pernah Pak SBY memanggil pimpinan KPK untuk konsultasi.
Terhadap satu masalah tertentu.
Tidak pernah Menko Polhukam di era Pak SBY.
Memanggil pimpinan KPK.
Dan tidak pernah kunjungan Pak SBY ke luar negeri bersama pimpinan KPK.
Saya bicara tentang era Pak SBY.
Saya tidak bicara tentang era yang lain.
Tapi juga tidak pernah menterinya begitu banyak selain era Pak SBY.
Yang korupsi ditangkap.
Enggak, ini kalau perbandingan, tapi itu bukan.
Bukan kita bicarakan bukan itunya.
Itu artinya Pak Wendo.
Artinya Pak SBY tidak intervensi kekuasaan kepada penegakan hukum.
Yang salah adalah salah, yang benar adalah benar.
Saya juga mengatakan ini fakta, tinggal kita menganalisisnya gimana.
Tapi menurut saya bukan itu kok.
Bagaimana kita semuanya ini belajar bersama.
Bahkan termasuk ketua partai yang kemudian presiden ke-6 ini.
Ini loh ada suara juga begini. Bagus, memang bagus.
Tapi siapa yang membutuhkan advisnya misalnya aja.
Kalau kita bicara kualitas kritikan.
Misalnya kan banyak kemudian.
Kalau pemimpin-pemimpin dulu kan kita lihat.
Bagaimana Soekarno banyak menjawab kritikan-kritikan.
Dengan metafor-metafor yang sangat cerdas misalnya.
Ketika dia kalah berdebat dengan Sultan Syahrir.
Wartawan bertanya kepada Soekarno.
Kamu kenapa Bapak kalah berdebat?
Saya ini tidak kalah.
Seperti rotan, saya hanya melengkung tapi tidak patah.
Ini kan metafor bagaimana kemampuan pemimpin membuat metafor.
Kalau kita bicara mengenai bagaimana Presiden SBY.
Dengan Presiden Jokowi kita melihat.
Apa ya, masyarakat.
Melihat ini ada perseteruan.
Tapi kok tidak berkembang secara langsung gitu.
Tapi kalau Anda melihat bagaimana kualitas kritik mengkritik antara
Antara Presiden SBY dengan Presiden Jokowi.
Dengan segala macam pernak perniknya. Menurut Anda?
Dua-duanya sama memakai simbol simbol.
Tinggal masyarakatnya ini bisa nangkep yang mana itu aja.
Ya, kita tahulah Jawa-Jawa ini kan suka.
Nggak berani terus terang.
Nggak berarti buruk.
Dan lain sebagainya.
Seperti Bud yang kamu bilang tadi.
Contoh yang ke Hambalang itu kan bisa diartikan macam-macam.
Bisa ke arah sana lah.
Masalahnya gini loh.
Kritik itu nggak apa-apa dan bagus.
Nah, sekarang kalau kemudian ada yang berkeberatan.
Atau merasakan ini kok nyinyir amat sih.
Kelas beliau itu tidak di sini.
Kelas beliau ini presiden ke-6.
Bukan sekedar ketua.
Menurut Anda dalam kualitas seperti ini.
Apa kategori nyinyir dan tidak nyinyir menurut Anda?
bagaimana yang nyinyir banget yang tidak nyinyir
Yang ngurusin.
Misalnya ini segera.
Lah zaman lu ngapain kasarnya ini.
Bahasa orang kampungnya.
Kan bisa bertanya begitu.
Kita nggak lakukan itu.
Kenapa nggak dilakukan?
Uang haram itu nanti jadi legal nanti gitu.
Kalau soal tax amnesty.
Ini kan yang sudah diputuskan DPR.
Fraksi Demokrat kan ikut bertarung di sana.
Tidak, kita tidak.
Bahwa kemudian dia nggak setuju lalu.
Tapi keputusan oleh DPR sudah diambil.
Ikut keputusan kan gitu.
Tapi jika seorang presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Kemudian berbicara berbicara terlalu teknis seperti ini menurut Anda?
justru itu yang saya maksud
Salurannya adalah dengan fraksi di DPR.
Dan itu debatnya sudah selesai.
Karena sudah jadi keputusan.
Kalau kemudian dibongkar ulang lagi.
Oleh partai yang waktu itu di dalam DPR.
Udah ikut dalam perdebatan.
Setuju atau tidak setuju.
Ya maksudnya kan Demokrat ada di dalam DPR. Mau setuju mau nggak setuju.
Kalau menurut Anda gain politik apa yang kemudian didapat dengan banyak kritik?
ini kritiknya konsisten ya bang ya
Kalau kita lihat ada yang sekali sekali mengkritik.
Tapi Pak SBY itu terus mengkritiknya konsisten.
Kita melihat ada benang merah selama 2 tahun ini.
Apa gain politik yang kemudian bisa didapat?
Kritik nggak apa-apa memang.
Cuma sekarang soalnya adalah konteksnya.
Pak SBY ini adalah presiden yang sudah 10 tahun berkuasa.
Kalau mau dicari-cari.
Yang tadi disampaikan Bang Ramadan Pohan.
Dulu SBY begini, sekarang Jokowi begini.
Kalau mau dibalik-balik banyak juga yang bisa dibilang SBY.
Jokowi sekarang begini, SBY begini. Udah.
Itu udah campur aduk, Bang.
Agak menurut saya nggak. Dan menurut saya bukan di situ tugas kita ngomongin Saya yakin ini sangat layak.

Bagaimana berlangsung kekuasaan dengan baik. Seperti itu mungkin yang di.
Maksud Pak SBY mungkin Bang, kemudian menjaga jarak dengan Pak Jokowi, mengkritik sehingga tetap membimbing mereka atau Pak Jokowi ini.
Seperti dalam judul.
Ini tidak dalam konteks rivalitas.
Pak SBY sudah tidak akan mencalonkan lagi.
Walaupun didesak desak oleh publik.
Karena setelah kelang satu hari.
Satu periode berarti masih bisa lagi.
Dan beliau itu masih cukup segar.
Masih cukup muda, masih bisa push up.
Masih pikirannya terang gitu ya.
Tetapi beliau tidak berpikiran untuk itu.
Dan kemudian juga.
Kalau misalnya gainnya apa misalnya begitu.
Yang kami lakukan yang 2 tahun ini kami konsisten.
Kami konsisten sebagai kekuatan penyimbang.
Yang di luar pemerintah.
Ini bukan mau naikin nilai tawar.
Supaya bisa diajak ke kabinet gitu misalnya.
Dan tidak.
Kita tidak apa tidak.
Dalam konteks itu.
Ketika misalnya partai partai politik lain diam.
Ya, terhadap sesuatu yang harus bicara, ya.
Tapi demi mendapatkan kursi.
Mereka itu menjaga diri.
Contohnya konkret apa, Bung?
Salah juga gitu loh.
Nah, kalau dari.
Saya kira begini.
Bahwa ada satu hal yang perlu saya singgung di sini.
Ketika Pak SBY bicara tentang jembatan Suramadu.
Pak Wendo ingat.
Bagaimana beliau mengapresiasi Bung Karno.
Pak Harto, Pak Habibie, Gus Dur, Megawati.
Bahwa apa yang hari ini terwujud dengan jembatan Suramadu.
Itu adalah rangkaian dari sejarah yang panjang.
Nah, saya kira itu Pak SBY sudah memberikan contoh ya.
Bagaimana kita menghormati di masa lalu kita.
Nah, jadi kalau yang konteks yang Pak SBY.
Saya kira bahwa pemerintahan yang lalu.
Kalau dulu itu angka investasi kita ketika pertama kali Pak SBY memerintah itu 57 triliun.
Dan sekarang setelah beliau berakhir.
Itu sampai 507 triliun rupiah.
Artinya itu bukan sebuah bayang-bayang.
Bukan sebuah ilusi.
Tetapi adalah sebuah data yang faktual.
Kata Bang Ramadhan itu bukan sebuah ilusi.
Bukan sebuah romantisme.
tapi banyak publik yang kemudian
Ingin itu lebih tinggi lagi.
naik lagi lebih tinggi
Sebenarnya itu untuk meng-encourage Presiden Jokowi untuk lebih tinggi.
Mungkin Mas Bang Ramadan mengatakan bahwa itu bukan romantisme.
Tapi banyak publik mengatakan.
Presiden SBY selalu melihat ke belakang.
Pak Budi, ada satu hal lagi.
Adalah Pak SBY Ketua Umum Partai Demokrat.
Yang mengatakan kepada seluruh kadernya.
Yang ada di parlemen maupun yang fungsionaris.
Yaitu adalah kita dukung pemerintahan Jokowi.
Oke, jadi tegas ya.
Meskipun kritik-kritik banyak di dalam itu.
Kritik itu kan sehat.
Bang, mengenai romantisme ini ada satu tayangan.
Yang bisa kita simak berikut ini.
Kalau tahun lalu atau awal tahun ini sering berantem itu.
Anggota kabinet dan bahkan dipertontonkan.
Rakyat.
Sekarang lebih baik sebetulnya.
Perdebatan seperti itu.
Nah, kalau ditanya Mbak Eva bagaimana ya?
Dulu saya kan juga.
Adalah di dalam itu perbedaan pendapat.
Ada juga agak keras gitu.
Tapi selesai di dalam.
Apa yang berbeda?
Oke, ini keputusan saya.
Ini kebijakan saya.
Keluar harus bareng-bareng.
Alhamdulillah para menteri taat dulu.
Sehingga tidak dibawa pertengkaran itu keluar.
Karena selesai di dalam.
Kalau mekanisme itu tetap dijaga.
Dan para menteri mentaati kode etik sebetulnya ya.
Saya kira akan semakin baik.
Ya, sayang sekali masih terjadi.
Meskipun sebetulnya sudah saya berikan pujian kemarin.
Karena lebih baik dibandingkan tahun lalu.
Ya, dengan apa yang terjadi sekarang ini ya.
Nah, itu dia.
Mengomentari suatu hal yang sekarang.
Tapi kembali ke romantisme romantisme.
Sebetulnya itu kan style komunikasi yang patronizing ya.
Bahwa kamu sekarang udah lebih baik dari kemarin.
Itu seperti patron bicara pada orang yang menjadi subpatronnya gitu.
Dan itu menurut saya.
Itu yang nggak eloknya di situ.
Ada banyak juga cerita-cerita tentang kabinet SBY yang nggak kompak.
Dan lain-lain dulu.
Ya, misalnya soal kenaikan BBM.
Macam-macam dulu pertarungannya.
Bagaimana kita tahu?
Dan bahwa menurut saya Pak SBY ini.
Dia pintar sekali berkomunikasi.
Apa yang dilakukan sekarang.
Pak SBY tahu psikologinya.
Waktu Pak SBY berkuasa.
Itu persis yang disampaikan oleh Bang Ramadan Pohan tadi.
partai partai yang tidak ada yang ngomong
Karena semua masuk dalam koalisi gemuk.
Yang di luar cuma PDIP.
Dan PDIP yang menyampaikan kritik.
Dan ini Pak SBY hanya mengulangi siklus politik.
Yang dulu pernah dialami.
Tapi di sisi yang berbeda.
Karena itu Pak SBY paham psikologinya.
Dan menurut saya, nah ini.
Mengulangi kesalahan yang sama yang dulu dilakukan.
Dan juga sekarang Demokrat.
Dan menurut saya ini dia yang kurang baik.
Karena sebagai presiden.
Cuma persoalannya kan jadi pelik.
Karena Pak SBY adalah ketua partai.
Jadi memang ada legitimasinya sebagai ketua partai.
Tetapi ada hal-hal yang sudah diselesaikan di DPR.
Seperti soal tax amnesty tadi.
Yang sudah dilangsungkan.
Dan akhirnya diputuskan.
Dan kemudian dikomentari belakangan menurut saya.
Yaitu agak kurang pada tempatnya.
Kalau kita bicara mengenai romantisme ala Pak SBY ini kan.
Kemudian banyak sekali.
Banyak sekali, Bang Ramadan.
Anda juga pasti juga mengalami.
Bagaimana Pak SBY sering kembali mengingatkan.
Bagaimana era dia berhasil dengan segala keberhasilannya.
Apa yang kemudian ingin ditunjukkan sebenarnya?
Oleh Pak SBY dengan Dua.
dua lah yang ingin ditunjukkan bahwa
Tapi juga rasa nggak aman.
Karena apa? Tadi disinggung Bung Ramadan.
Pergi perjalanan ke luar negeri.
Kan sekarang aja udah muncul lagi.
Berapa kali Pak SBY keluar negeri?
Dapat modal apa dibanding ini.
Nah, rasa tidak aman dengan keberhasilan.
Atau peristiwa yang sekarang ini.
Tidak perlu dikomentarin banyak banyak.
Kabar-kabar ini bukan satu ancaman apa-apa kok.
Ya memang perjalanannya.
Kalau menurut saya akan begitu.
Jadi kalau dulu jalannya mangkrak.
Nggak pernah digubris apa apa.
Misalnya aja dianggap gini.
Tapi sah sah aja nggak sih, Mas Arswendo?
Kemudian Pak SBY.
Kemudian mengajak kita menoleh ke belakang lagi.
Bagaimana Pak SBY membangun.
Kalau kepada kelompoknya di Demokrat.
Ya harus didengerin.
Demokrat dibubarin sama beliau.
Saya punya satu tunjukkan.
Mungkin Pak SBY selain banyak berbicara di media.
Pak SBY juga sering men-tweet.
Bagaimana keluh kesah terhadap Pak Jokowi?
Kemudian di Twitternya.
Bahkan banyak yang mengatakan ini.
Lebih mirip ke curhat.
Kalau kita bisa saksikan.
Twitternya di samping ini.
Beberapa waktu yang lalu.
Beberapa bulan yang lalu.
Bagi teman-teman yang dilukai hatinya.
Dan para konstituen saya.
Mari beri kesempatan pemerintah.
Untuk bikin negara kita hebat.
Bagi yang ingin terus salahkan pemerintahan.
Saya bertanggung jawab.
Ini pasti mendapatkan respon yang banyak sekali dari.
Dari masyarakat pro kontra.
Ada apa sih kemudian?
Yang ingin disasar oleh Pak SBY.
Kemudian dengan banyak men-tweet tweet.
Saya selalu dipersalahkan oleh pemerintahan sekarang.
Kita harus melakukan komparasi di sini.
Ketika Pak SBY memerintah.
Tidak pernah beliau itu menyudutkan.
Mempersalahkan Ibu Megawati.
Sebagai presiden terdahulu.
Beliau sekarang menjadi presiden.
Beliau yang harus mencari solusi.
Terhadap persoalan persoalan yang ada.
Masalah kemarin yang Brexit.
Ada 12 yang meninggal.
Begitu ya kan.
Ini kan dengan.
Tidak bisa kita mengatakan bahwa.
Pak Jokowi mengatakan bahwa.
Oh, ini keterlambatan 8 tahun yang lalu.
Harus diantisipasi sejak awal.
Karena yang berkuasa itu kan beliau.
Beliau mengambil kebijakan.
Dan yang kemudian memegang semua rantai komando di sana.
Itu lebih sehat.
Melakukan perbaikan terhadap situasi yang ada.
Dibandingkan dengan menyalahkan di masa lalu.
Sekarang banyak disalahkan.
Kalau yang seperti yang di tweet oleh Pak SBY ini.
Ini adalah memberikan pelajaran.
Supaya kalau misalnya yang namanya pemimpin itu ya harus bertanggung jawab.
Anda yang megang kuasa sekarang di sini.
Ya Anda harus mempertanggungjawabkan itu.
Nggak perlu misalnya menyalahkan kepada anak buah.
Dan menyalahkan yang pada yang lain.
ini sebenarnya contoh kepemimpinan yang baik
Militer ya.
Tentara itu kan begitu.
di tweet yang terakhir
Saya harap yang dulu pernah bertugas bersama saya.
Sabarnya pakai huruf kapital gitu.
Dia mengambil tanggung jawab.
Dan memang dia merasa bahwa dipersalahkan.
Kalau kita melihat.
Pak SBY banyak yang mengatakan dulu.
Ketika menang pemilu dua kali.
Memakai gaya melodramatik.
Apakah pola pola seperti ini?
Kemudian dipakai juga oleh Pak SBY di era sekarang ini?
Setelah tidak berkuasa.
Apa kemudian yang disasar lagi-lagi?
Dalam konteks demokrasi sipil.
Berbeda dengan militer tadi.
Penilaian masyarakat akhirnya itu ada di pemilu.
Kalau memang masyarakat masih senang dengan Pak SBY dan Partai Demokrat.
Suara Partai Demokrat kemarin pasti banyak.
Tetapi ternyata itu tidak terjadi.
Masyarakat sudah kasih penilaian bahwa.
Menurut masyarakat tahun 2014.
Kami mau pilih partai yang lain.
karena itu suaranya itu loh
Ntar dulu. Enggak, ini.
Adalah lembaga-lembaga seperti pengaman seperti Anda juga.
Yang mengatakan bahwa.
Tapi masyarakat yang ngasih penilaian akhir.
Bahwa ternyata suara Demokrat drop.
Itu evaluasi kritik masyarakat.
Pada Partai Demokrat.
Saya harus break dulu sebentar, kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Kita akan melanjutkan dialog.
Mengenai ada apa di balik kritik Pak SBY kepada era pemerintahan Pak Jokowi sekarang. Mas Ars, ada catatan khusus sebelum saya kasih satu gambar yang cukup menarik mungkin? Ya, gini, kritik-kritik itu benar dan baik. Hanya frame-nya ketika kita ngomongin dengan keseharian ini, tiba-tiba berjarak. Ketika bicara tentang
Ini beda, Bud. Gini, mereka ini oke, kita sabar 10 tahun lalu sudah sabar dan kita.
Negara sudah kayak begini.
Misalnya akan terjadi.
Nah, ketika akumulasi ini membesar.
Masalahnya lalu seperti tadi.
Benturan politik politik kepentingan politik partai itu.
Sebetulnya kalau beliau memberi tafsiran tentang ini.
Saya kira baik baik.
Kritiknya harusnya seperti apa?
Kalau Anda mengatakan kritik Pak SBY yang terlalu teknis ini.
Tidak pada semestinya.
Padahal ya harusnya kan kritik tetap perlu sekali dalam.
Dunia dalam negara demokrasi.
Beliau kan dulu sudah pernah menyampaikan dan dengan bagus sekali.
Itulah, ayolah kita sama dengan santun.
Misalnya itu aja udah.
Satu kata itu sudah menjawab semua keuntungan.
Nah, ketika santunnya dalam hanya bentuknya ya, ya, ya.
Menjadi tidak santun lagi ketika komunikasi kayak gini.
Dan sebagainya, beliau itu lebih helikopter seeing gitu.
Udah melihat Indonesia.
Sudah 10 tahun jadi presiden.
Bukan, kurang waktu untuk melihat persoalannya.
Mungkin kalau beliau bicara soal Natuna.
Atau Brexit bagaimana?
Barangkali akan lebih didengar.
Dan bukan orang Indonesia aja yang mendeklarikan.
Kita ikut bangga kalau tadi disinggung.
Ya bukan beliau yang bikin.
Ini kan akan memberi warna.
Kalau kamu singgung tadi, Bud.
Hubungan presiden sekarang ini.
Ini mungkin yang paling romantis sekarang ini.
Dengan Pak Jokowi.
Sebelumnya kan beranteman.
Salaman nggak mau. Itu dia. Saya
Saya punya satu foto Mas Arswendo.
Dan bapak-bapak berdua yang akan saya tunjukkan kepada Anda juga.
Para pemirsa yang menonton acara kita.
Saya akan tunjukkan ini.
Pak produser boleh dimunculkan.
Sebuah foto yang mungkin menarik.
Bisa menjadi inspirasi kita.
Bagaimana hubungan antar pemimpin di.
Oh, bukan di Indonesia.
Ini Amerika Serikat.
Orang katanya Amerika Serikat jadi negara demokrasi.
Yang menjadi contoh bagi semua negara demokrasi yang ada di dunia.
Bagaimana semua presidennya itu akur seperti ini.
Bahkan Presiden Obama bisa menugaskan Presiden Clinton.
Untuk menjadi duta perdamaian di sana, di sini.
Presiden Carter juga seperti itu.
Kalau Anda melihat foto seperti ini.
Oke, Pak SBY mungkin mengkritik banyak sekali.
Hal-hal teknis yang sangat membangun untuk pemerintahan Jokowi.
Tapi kan kemudian Pak SBY ini kan.
Tidak ketua umum saja.
Tapi dia Presiden Republik Indonesia kan.
Sesuatu yang jauh lebih besar dianggap masyarakat.
Apalagi paling lama berkuasa di era reformasi.
Kalau Anda melihat situasi.
Kondisi seperti ini.
Para presiden, mantan-mantan presiden.
Membuat harmoni untuk membangun bersama sama.
Saling bekerja sama.
Message-nya dari ini?
Itu bisa terjadi kalau politiknya tidak dijadikan personal.
Dalam konteks Indonesia ini.
Mantan mantan presiden kita.
Itu menjadikan politik itu personal.
Jadi kalau habis.
Misalnya kita banyak cerita.
Pak Harto nggak mau bicara lagi sama Pak Habibie.
SBY dan Bu Mega nggak bicara.
Dan seterusnya dan seterusnya gitu.
Kalau misalnya orientasinya adalah.
Yang begini bisa terjadi.
Mereka setelah nggak berkuasa lagi.
Hilang persoalan personalnya.
Tapi masalahnya adalah.
Sama dengan apa yang digambarkan tadi di Amerika.
Setelah mereka nggak jadi presiden.
Mereka udah nggak ngurusin partainya lagi.
Dilanjutkan oleh regenerasi berikutnya.
Dan itu sebetulnya tanggung jawab paling besar dari pemimpin.
Ketika sudah selesai masanya.
Ini bukan cuma buat Pak SBY.
Tapi partai-partai yang lain.
Sebagian besar ini masih dipimpin.
oleh orang orang yang sama sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ada dua presiden Republik Indonesia.
Yang masih menjadi ketua umum partai sekarang.
Ya, misalnya dalam konteks ini.
Misalnya Partai Demokrat.
Mungkin kader kader Partai Demokrat.
Sudah sering menyampaikan kritik kritik yang tadi.
Tapi nggak bunyi. Kenapa?
Karena masih ada patron yang lebih besar lagi.
Yaitu Pak SBY.
Sehingga pada akhirnya Pak SBY yang harus bicara.
Sama konteksnya dengan mungkin PDIP.
Kader-kadernya mungkin banyak yang bicara hal macam-macam.
Kebijakan-kebijakan yang baik-baik juga.
Tetapi nggak bunyi.
Akibatnya harus menunggu Bu Mega yang bicara gitu.
Dan juga dengan Hanura.
Harus Pak Wiranto yang bicara.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Akibatnya secara politik.
Sebetulnya itu nggak sehat.
Itu menunda regenerasi kepemimpinan.
Dan di Indonesia akan sangat susah menemukan.
Bagaimana kita lihat tadi Presiden Obama.
Yang tadinya rival politik yang luar biasa.
Antara dua partai yang sangat berseteru bertahun-tahun.
Tapi bisa duduk bersama.
Saya tetap optimis.
Saya rasa setelah 2019.
Karena sistem pemilunya lain dan lain.
Itu era baru nanti.
Karena partai-partai ini akan dipaksa.
Untuk melakukan regenerasi ke dalam.
Kalau tidak, mereka akan.
Modern ya.
Bang Ramadhan Pohan bagaimana?
Kalau saya lihat bahwa.
Saya melihatnya dari sisi positif ya.
Tanpa melalui penelitian dan pemikiran yang mendalam.
Nah, itu terjebak di dalam nyinyirisme.
Tetapi kalau misalnya disampaikan dengan pemikiran yang mendalam.
Dan tidak punya interest kepentingan.
Kursi di kabinet.
Ini kan berarti kan bagus.
Ketika partai-partai politik lain.
Ketika para pengamat.
Diam.
Ketika media massa diam.
Sementara perekonomian kita udah menyungsep ke bawah.
Dan kemudian juga ada ancaman gagal fiskal di sana.
Dan kemudian ada persoalan begitu banyak.
Pengamatnya pada diam.
Nah, Pak, sekarang ini kan jadi bertanya ya.
Dan institusinya juga sama.
Tetapi perlakuannya berbeda antara era yang lalu dengan era yang sekarang.
Bisakah Pak Budi membayangkan?
Kalau misalnya 12 orang pemudik yang meninggal.
Itu terjadi pada era Pak SBY.
Pasti itu akan menjadi dibully dan oleh pengamat.
Oleh media massa dan sebagainya. Tidak adil.
Media massa dan masyarakat tidak adil.

Menteri aja tidak mengkritik tentang pelayanan public service yang seperti itu.
Jangan sampai akhirnya karena tidak ada bicara.
Masih syukur ada Pak SBY dan Partai Demokrat.
Sehingga ada yang bicara.
Menyampaikan tentang situasi yang harus diperbaiki.
Bukan dibenci loh.
Tapi yang harus diperbaiki.
Bukan nyinyirisme ya?
Kalau misalnya diam aja.
Dengan sementara sebelah kaki sudah di tepi jurang.
Berarti kita ini tidak cinta pada Pak Jokowi.
Kita justru cinta sama Pak Jokowi.
Pak Jokowi, kita mengingatkan.
Di sebelah kanan itu ada jurang.
Kita bicara spektrum yang berbeda.
Kritik adalah tanda sayang.
Kalau kata Bang Rampo tadi singkatnya.
Tapi kalau kita bicara mengenai harmoni.
Seperti apa yang tadi kita saksikan di Amerika Serikat.
Beda, Bung.
Kalau di Amerika Serikat.
Washington Post masih tetap mengkritik.
The New York Times masih tetap mengkritik.
the new york times masih tetap mengkritik
nah tapi antara pelakuan
Ini kan ada.
Tetapi kan ada ruang, Pak.
Ada ruang yang tidak diisi dengan baik.
Oleh civil society yang ada di Indonesia ini.
Kalau di sana kan jalan.
Kalau di sini tidak.
LSM yang biasanya anti korupsi.
Ini sekarang malah pro kepada apa?
Pro kepada lembaga pencari niat baik.
Jadi agak sulit menemukan.
Akan bisa seperti ini.
Antara presiden akur dan.
pada saat ini
Kita lihat secara tunggal.
Seperti itu harmonis.

Kami juga tidak akan menyampaikan hal hal yang kritis.
Terhadap jalannya negara ini.
Kalau memang sudah benar.
Kalau memang jalannya itu sudah bagus.
Tapi kalau misalnya jalannya tidak bagus.
Dan kita diam.
Itu tidak baik.
Kalau kritik Bang Philip tadi mengenai regenerasi.
Seperti apa, Bang?
Ini kan masalahnya Presiden SBY harusnya.
Ya, selesai di situ.
Dia menjadi bapak.
Bangsa kami itu udah Seperti
Apa?
Gubernur termuda dari Demokrat.
Dan kemudian juga sekretaris fraksi masih kepala tiga.
Dan juga ketua fraksi masih kepala tiga.
Dan kemudian juga sekjen kami masih muda.
Wasekjennya juga masih ganteng.
Jadi artinya bahwa ruang itu sih nggak ada masalah.
Dan kalau misalnya.
Sudah dibuktikan oleh Demokrat ya?
Ya, kita nggak ada masalah dengan soal regenerasi.
Ada yang mau ditambahin sebelum ditutup oleh budayawan kita?
Saya tambahkan sedikit.
Saya nggak percaya partai politik.
saya tidak percaya partai polisi
karena partai politik tidak punya kepentingan
Ramadhan Pohanto bicara seolah-olah.
Emosi.
Mau kursi, mau terpilih lagi, mau apa.
Kalau partai politik nggak punya kepentingan ya bukan partai politik namanya.
Jadi menurut saya jangan di frame bahwa.
Apa yang dilakukan Pak SBY itu tidak ada kepentingan politiknya.
Namanya juga partai politik dan.
Cuma sayang sama Pak Jokowi itu nggak mungkin gitu ya?
Menurut saya nggak mungkin.
Dan menurut saya cara kita memandang politik juga harusnya demikian.
Kepentingan itu bukan sesuatu yang harus dihindari kok.
Namanya juga partai politik gitu. Jadi.
Tapi dia harus dikelola.
Nah, pengelolaannya ini yang kita harus bicarakan.
Anda sebagai analis politik melihat kritik-kritik Pak SBY yang konsisten.
2 tahun ini kritiknya konsisten.
Menurut Anda akan dapat Kita tetap di luar pemerintah.
Dan tetap di luar pemerintahan secara sikap.
Akan ada dapat gain elektoral nggak?
Menurut Anda seberapa besar gain elektoral nih?
Kalau menurut Anda?
Hitungannya Demokrat itu pasti mereka memperhitungkan ada gain elektoral.
Tapi masalahnya begini, kayak.
Tadi tentang tax amnesty.
Kenapa Pak SBY nggak bicara bikin wawancara tadi?
Waktu lagi diperdebatkan rame-ramenya itu tax amnesty sebelum diputuskan oleh DPR.
Sudah pas pada saat itu sebelum diputuskan.
Iya, jadi bikin-bikin begini.
Harus men-tweet mungkin ya atau bikin apa.
Ketika lagi dibicarakan.
Sudah selesai masalahnya.
Sudah diambil keputusan oleh DPR.
Dan pemerintah sudah setuju.
Mungkin CNN wawancaranya baru kemarin, Bang.
Telat kali.
Sebenarnya udah. Yang salah.
CNN. Yang salah CNN lah kalau gitu.
Mas Ars, kalau kita melihat ini.
Beyond cara bagaimana partai politik.
Pak SBY sebagai ketua umum partai politik.
Sebagai mantan presiden.
Kalau kita melihat harmoni.
Negara kita kan senang gitu.
Kalau melihat kita founding fathers antara Soekarno,
Meskipun berbeda politik.
Tapi mereka tetap harmoni di luar.
Sehingga bisa membangun bangsa ini bersama sama.
Menurut Anda itu hanya mimpi di siang bolong nggak?
Seperti yang kita lihat di Amerika.
Paling saya Bung Philip tadi meskipun nggak diperpanjang.
Atau seluruhnya itu.
Janganlah terganggu dengan misalnya keberhasilan pemerintahan Jokowi ini.
Bahwa keberhasilan ini menghancurkan legitimasi yang pernah dilakukan.
Nggak ada hubungannya.
Dalam peristiwa budaya, Budi.
Saya hadir tidak untuk menggeser beliau atau menggeser Bung Ramadhan Pohan.
Saya ada tanpa meniadakan yang lainnya.
Nah, ini yang paling penting.
Ini di Jawa ini.
Sehingga kita bisa jalan.
Kalau tadi istilah kamu.
Harmoni tadi terjadi.
Kalau keberhasilan Jokowi atau pemerintahan ini dianggap mengurangi keberhasilan dulu.
Seperti juga ketidakberhasilan ini.
Dan juga ada contoh yang lain.
Nah, dalam dinamika budaya semacam ini.
Ini akan terjadi.
Secara budaya politik Indonesia agak susah di era reformasi politik modern seperti ini.
Kita akan menemukan hal seperti itu.
Tapi menurut saya.
Saya juga harus kembali kepada beliau beliau ini.
Mau nggak sih?
Akan terjadi ke arah itu.
Pak SBY masih mau ketemu Bu Mega nggak, Pak?
Sudah tidak akan.
Udah, ya kita taruhan di sini.
Kita kan sekarang taruhan.
Pak SBY. Taruhan dilarang agama.
Persoalannya bukan di Pak SBY.
Ya itu kan bilangnya Anda.
Perusahaan saya akan bilang.
Tapi jujur saya mewakili masyarakat, kami rindu untuk melihat para pemimpin kita, elit-elit kita bergandengan tangan.
Tapi kalau yang ini enggak kan?
Jawab begini susah lah, Bu.
Setelah bulan suci Ramadan dan Lebaran.
Dan Pohan ini.
Merasa sama-sama raja, sama-sama matahari, nggak boleh ada orang lain.
itu gak akan mungkin menurut anda
Tapi boleh kan masyarakat kita kita ini.
Bagaimana bulan suci, kemudian bulan suci sudah lewat, Lebaran Idul Fitri menjadi momen untuk kita kontemplasi.
Bagaimana pemimpin-pemimpin kita bisa bergandengan tangan.
Paling tidak saling bersilaturahmi.
mungkin ada usaha usaha seperti itu
Kalau ini yang sebuah apa namanya warisan.
waktu kita gak banyak

Yaitu ketika Pak Harto meninggal.
Dengan upacara kenegaraan Pak SBY.
Langsung memimpin sebagai presiden.
Ketika Gus Dur.
Juga tetap memimpin.
Dan itu adalah tradisi pertama yang
Dan semoga ini.
Ke depannya juga berlangsung demikian. Mudah-mudahan yang tidak hanya.
Tapi juga yang masih hidup bisa saling bersilaturahmi.
Bisa menjadikan contoh.
Bahwa elit itu bisa menjadi teladan.
Presiden adalah presiden.
Oke, terima kasih Bapak-bapak.
Mudah mudahan kita bisa mengambil petikan atas apa yang kita bicarakan pada malam hari ini.